Siapa yang bisa nyanyi coba depan sini.
Tadi yang Power Ranger tadi mana?
Mau duduk? Power Ranger.
Belum ditanya udah.
Go Go Power Ranger.
Enggak gitu ya? Bagus, bagus.
Bagus, siapa yang mau nyanyi lagi?
Ini ada hadiahnya enggak toh?
Sepeda yang seneng ibu-ibunya.
Mau sepeda?
Siapa yang mau sepeda?
Teman yang lain baru datang, nggak apa-apa.
Siapa lagi yang mau nyanyi?
Saya beri hadiah apa, minta hadiah apa?
Anak-anakku minta hadiah apa?
Minta tas sekolah.
Ini berapa ini?
salam dulu sini
Sini, Nak. Mana Pak? Sini, Kak.
Elliot Aya Ganesha.
Salaman.
Sudah, sudah ya. Sudah, sudah.
Silakan.
Udah? Aku belum salim.
lagi.
Ini cantik.

Power Ranger tadi mana Power Ranger?
Tadi saya ada yang
Saya minta ada yang nyanyi.
Ada yang mau nyanyi ke depan?
Mau duduk atau berdiri?
Dikenalkan dulu nama saya.
Udah Rafael gitu aja?
Pendek gitu ya.
Enggak ada panjangnya.
Ya, sekarang Rafa nyanyi apa?
Nyanyi apa? Ibu, ya nyanyi. Sinar bagai cahaya.
Baik suka dan duka.
Kaulah ibuku.
Takkan pernah terganti.
Kau bagai matahari.
Yang selalu bersinar.
Dua berapa? Bisa gitu kok.
2 tambah 2 berapa? 4. 2 tambah 5? Bisa.
Semua pinter-pinter. 10 tambah 5.
Tadi yang jawab tadi?
Saya beri hadiah sepeda.
Ya, sebentar, sepedanya nanti sebentar lagi datang.
Ya udah, duduk dulu, nanti saya beri hadiah sepeda.
Sepeda kecil ya.
Ya, sepeda, sepeda kecil.
Nih, dikenalkan namanya siapa?
Tambah tadi pinter banget itu sini.
Saya beri hadiah.
Sini, mau duduk atau mau berdiri?
Ya, berdiri sini.
Lari dah, ya, lari dah.
Sekarang lari.
3 tambah 3 berapa?
6 tambah 3.
9 meter.
Ya.
9, 9 tambah 1.
10.
10 tambah 5. 10 tambah.
Lima. 15.
15 tambah 15. 15 tambah 15, 30.
30 tambah 30.
60 kurangi 30.
60 kurang 30, 30. 30.
Aduh, ini cerdas.
Bantu dah kembali, saya pinter banget ini.
Minta hadiah apa lari?
Sepeda yang gini ya, kecil ya.
Gimana sepeda yang gede?
Ya, sepeda yang gede ya boleh.
Tadi mana sepeda, sepeda, udah.
Siapa yang mau maju lagi?
Enggak usah nyanyi, apa mau baca puisi.
Atau mau berhitung.
Atau mau apa ya?
Mau nari, nari, ada yang mau nari, bisa nari.
Oh, enggak ada yang bisa nari?
Nari, sini nari. Nah, nari.
Ini yang nari saya beri sepeda juga.
Udah, narinya di sini coba.
Waduh, nggak ada kasetnya ini, ada kasetnya apa?
Citra, Citra, Citra sekarang mau nari apa sih? Nari apa?
Ya, boleh nari saman, ini bagus.
Ari Saman. Nah, Saman duduk dong, Saman. Nah.
Citra Narisman.
Bagus banget, siapa yang ngajar itu nari Saman itu?
Yang ngajari siapa kok bisa nari saman pinter banget tadi?
Teman dari mana? Dari Aceh? Bukan.
Oh, teman di rumah, iya, iya.
Kelas 4 Citra.
Kelas 4 ya. Kelas 4, kelas 4, 5 tambah 5 berapa?
Tambah 5 berapa?
Sudah pintar-pintar, sudah duduk.
Hadiahnya minta apa, Citra?
Minta hadiah apa? Buku, sepeda, atau boneka, atau apalagi.
Sepeda, buku, boneka, sepeda, ya udah sepeda semua.
Ibu-ibunya dari yayasan silahkan kalau mau menjelaskan, Bu Seli.
Kita mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa atas kesempatan yang diberikan kepada kita pagi ini.
Yang kami hormati Bapak Presiden, Ibu Presiden, dan Ibu Menteri Kesehatan dan Menteri Pemberdayaan Wanita dan Anak.
Atas nama Yayasan Kanker Anak Indonesia.
Memperkenalkan para dokter anak, para pengurus, dan orang tua dan juga pasien yang kami layani.
Kami datang kemari untuk menerima undangan yang tentunya kita sangat bersenang hati, bersuka cita.
Kita bisa berhadapan di sini dengan Bapak dan Ibu Presiden.
Pada kesempatan ini kami juga akan memberikan kesempatan bahwa.
Apa yang kita lakukan selama sejak 2010 Yayasan Sentuhan Kasih Anak Indonesia.
Kemudian mulai Januari kami berganti nama menjadi Yayasan Kanker Anak Indonesia.
Di mana misi dan visi kami membantu para orang tua meringankan beban mereka.
Memberikan bantuan maksimal kepada anak-anak dengan kanker di Indonesia.
Dan tentunya kami juga mengharapkan ada kepedulian masyarakat untuk anak-anak yang kami bantu.
Selama ini kami membantu dalam bentuk pengobatan.
Yang tentunya kerjasama dari para dokter-dokter anak yang dari beberapa rumah sakit.
dan kami juga mengingatkan kepada para dokter dokter anak anak

Kita semua deg-degan. Kita semua sangat terharu.
Kita semua anak Indonesia telah diundang untuk menghadap Bapak.
Besar harapan kami dari yayasan, kita ketahui semua bahwa tidak adanya rumah sakit.
Salah satu tugas kami dari Yayasan Kanker Anak Indonesia adalah untuk gratis.
Jadi boleh saya simpulkan di sini bahwa ada beberapa harapan Ibu Bapak Yun Sewu.
Kebetulan, oh iya, ini anak-anak kami. Selamat datang, selamat datang.
Bapak Presiden.
eee.
Telah terjadi keterlambatan dikarenakan cuaca pada hari ini dan kondisi adik-adik dengan cancer.
Yuk, jangan nangis.
Ketemu sama Bapak Presiden.
Nggak mau salim sama Bapak Presiden?
Nggak mau, takut. Oke, nggak apa-apa.
Sudah diterima dan kami mengharapkan ada beberapa harapan.
Dari kami yang kebetulan memang yayasan kami.
Kedua, kami mengharapkan adanya pusat informasi data penderita kanker anak.
Dapat datang setiap saat sehingga lebih memudahkan bagi kami juga untuk membantu mereka.
Bantuan dana operasi lebih banyak, lebih baik lagi sehingga pelayanan dapat kami tingkatkan.
Yang terakhir kami.
Anak-anak ada yang mau anu lagi?
Yang mau nyanyi?
Nggak ada. Ini yang datang baru tadi.
Yang mau nyanyi.
Yang nyanyi diberi hadiah sepeda loh. Nah.
Mungkin ada yang mau diiringi dengan gitar atau siapa?
Ada yang bisa nyanyi?
Sekar mau nyanyi apa? Didi.
Kan Sekar katanya pinter nyanyi.
Mumpung ada di dekat Bapak Presiden.
Deg-degan gak sih?
Ke puncak gunung tinggi.
Tinggi sekali. Kiri kanan.

Kanan.
Kulihat.
Lihat saja.

Apa tadi? Mira?
Siapa? Sekar. Sekar Mira.
Sekar kelas berapa sih sekarang?
Seharusnya kelas 1 SMP, cuman masih kelas 4. Kelas 4.
Kelas 4, kelas 4, kelas.
Empat berarti.
Tambah 10 berapa?
Tambah 10, 50. 50.

Tambah 2 berapa?
Kali 25 berapa? 100. 100.
Ya udah berarti pinter lagi.
Mau minta hadiah apa?
Mau hadiah apa?
Buku, tas, sepeda.
Minta hadiah apa?
Sama Pak Presiden minta apa? Hah?
Sepeda yang kecil atau sepeda yang gede?
Sepeda yang gede.
Ntar sepedanya enggak datang-datang ke mana ini sepeda?
Sepedanya datang 10 menit lagi.
Kan, ya, belajar yang baik ya.
Ada yang mau maju lagi?
Kalau enggak mau jangan dipaksa.
Kalau nggak ada.
Lomba makan kerupuk itu ada itu.
Ini mau.
Apa ini banyak banget ini.
Siapa tadi minta tambah-tambah tadi?
2 tambah 2 berapa?
2 tambah 2 berapa?
2 tambah 2 berapa?
Benar, berarti yakin.
Tambah 2, 4. 4 tambah 4 berapa?
8 tambah 8 berapa?
16 kurangi 1 berapa?
15 tambah 1 berapa?
16 tambah 1 berapa?
20 tambah 5 berapa?
25, betul.
Pinter-pinter semua, udah.
Siapa tadi nama?
Enggak ada yang minta buku ini.
Banyak banget ini.
Siapa yang mau nyanyi?
Ini ya yang udah duduk.
Ini siapa Dinan?
Jihan mau nyanyi apa?
Nyanyi Pelangi ya, boleh.
Satu, dua, tiga, Jihan.
Merah, kuning, hijau.
Jihan kelas berapa sekarang? 2. Kelas 2, kelas 2, kelas 2 berarti 3 tambah 3 berapa? 6. 6, 6 tambah 1 berapa? 7. 7, 7 kurangi 1 berapa? 6. 6 tambah 2 berapa? 8. 8 kurangi 2.
Waduh, sepedanya habis nih.
Sepedanya satu istana habis nanti.
Ini sebentar, minta sepeda semuanya.
Pengen nyanyi.
Pengen dapat hadiah?
Boleh.
aku seorang kapitan
Tidak.
Satu, dua, tiga.
1, 2, 3.
satu dua tiga
Agustus tahun 45.
Itulah hari kemerdekaan kita.
Kali 100 berapa?
Ribu, pinter banget udah.
Ini pinter-pinter semuanya.
Katanya 10.000, pinter.
Benar, 5 kali 5 berapa?
Dua tambah dua berapa?
Tambah 3 berapa? 6, pinter semua. Udah.
Mau lihat sulap enggak?
Lihat sulap.
Pak Presiden nyulap mau enggak?
Presiden nggak siap sih, nggak bisa nyulap.
Tapi ada yang jago sulap sih.
riga liat lah
jangan terlalu keras
apakah kita bisa
udah n hobbit sendiri